Dinas Pertanian Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Mendata luasan dan produksi padi di Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Mengalami peningkatan di awal tahun 2024 ini.
Dinas Pertanian menyebut hasil panen padi di tahun ini.
Kualitasnya juga cukup bagus.
Pada awal tahun 2024 atau di bulan Januari,
Hasil panen padi sekitar 18.000 ton dari 2.700 hektar luas panen.
Pada bulan April ini meningkat menjadi 82,4 ribu ton.
Dari 12.000 hektar luas lahan panen.
Diprediksi sejak bulan Januari hingga bulan April 2024 ini,
Hasil panen padi akan dapat mencapai total produksi sekitar 182.060 ton.
Dari total lahan panen 27.948 hektar.
Berada di beberapa kecamatan bagian utara.
Seperti Pilangkenceng, Mejayan, dan Saradan.
Namun di tengah meningkatnya hasil panen,
Petani mengeluhkan turunnya harga jual gabah hasil panen.
Sebelumnya gabah petani dijual seharga Rp800.000 per kuintal.
Kini anjlok menjadi Rp550.000 per kuintal.
Di Kabupaten Madiun tahun ini hasil produksi padi terutama mengalami peningkatan dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Di awal tahun 2024 ini.
Luas panen di Januari ada kisaran 2.777 hektar.
Terus di Februari kemarin 2.133 hektar.
Dan diprediksi di bulan April ini.
Panen rayanya ada sekitar
3 bulan yang sudah terlewati, alhamdulillah.
Kemungkinan nanti di April ini juga.
Harga padi dari sawah itu kisaran 550.
Ini menurun atau gimana, Pak, harganya, Pak?
Kalau penurunan ya banyak penurunan.
Sebelumnya kalau yang paling mahal.
Kemudian turun, turun, turun.
Petani berharap pemerintah dapat mengintervensi para tengkulak.
Untuk menstabilisasi harga jual gabah di tingkat petani.
Tim Liputan Kompas TV Madiun, Jawa Timur.